Mau jatuh ini masa.
Aduh, Positi.
Kamu ditolongin ya udah.
Ntar dulu ya.
Bentar, bentar, bentar, bentar.
Po, kok dipegang, Po?
Kayak action, ada action gitu, Mpok.
Aku mau menghindar peluru Indra.
Dodot kan mau jatuh ini. Masa lo.
Udah kalau kagak mau ditolongin.
Dudut, ntar dulu ya.
Bentar, bentar, bentar.
Sakit Pakde.
Sakit gimana orang nempel begini?
Untung panci nggak kenapa-napa kan, panci ini kan.
Untung tutup pancinya nggak kenapa-napa.

Hati-hati, hati-hati. Udah, udah.
Taruh dulu situ, taruh.
Salam.
Ustazah Nuyuy udah sampai duluan aja.
Pak Satpam tolong bantuin ini Pak Supir angkatin beras.
Kalau masalah ngangkat mengangkat itu mau urusan saya.
Pasrikiti sebentar.
Ustazah, saya ini prihatin sama kondisinya Pak Srikiti.
Pasrikiti ini kan seharian.
Jagain gerbang kadang kepanasan.
Kadang kehujanan, udah kayak payung warteg.
Jadi lebih baik saya saja Ustadz Musa yang mulia dasantun yang mengangkat karung beras ini.
Saya ini kan masih kuat, masih muda, otot kawat, tulang besi, muka asbes.
Jangankan mengangkat satu karung beras, mengangkat beban hidup Ustazah Nuyuy aja.
Yaudah Pak Ustadz, tolongin dah kalau emang kuat mah.
Iya deh, biar saya yang angkat ya.
Apa apa ini sih kecil.
Ustadz. Kuat.
awas tangannya kecap
kuat kan ustadz
Fatmah.
oh gitu aman berarti ustadz ya

Apa saya jadi kena sih?
Eh, karung jatuh.
Tadi saya begitu ada Ustazah Nuyuy, ya saya masih punya kekuatan.
Begitu Ustazah Nuyuy pergi, kekuatan saya hilang.
Itu dia sumber kekuatan saya.
Pak Ustadz, kalau begitu ngomong jangan sama kita.
Saya turun dulu ke bawah ya.
Ntar jatuh ini.
Saya yang tanggung jawab.
Tanggung jawab aja kalau udah mau Raja.
Ibu pegang ini, saya pegang bawah.
Kenapa jadi saya yang begini sih?
sedikit lagi bu
apaan itu ya
Ini kan kerjaan udah semua.
Itu saya balik ya.
Kan ada security udah ya.
Ya dia mah itu udah urusannya di dalam.
Ini kan masih di luar.
Ini urusan saya.
Kerjaan saya banyak, Bu. Ya.
Tidak ada yang tahu.
Bisa jadi aman.
Tapi aku harus tetap siaga.
Siapa tahu ada musuh yang tahu di sini.
Kamu musuh aku bukan?
Dia nggak jawab.
Berarti dia benda mati.
Kok kayak gitu, aku mending tidur aja deh.
Kalian.
Kita sergap, menyerah sekarang.
Atau kita tembak.
iya ada dijualan ada banknya hidup mungkin
Disergap.
ada banknya ada mobilnya

Eh.

Iya, udah. Tenang dulu. Kita menyerah deh. Yeay! Yes. Ingat Kal, kita mengampuni musuh.
Jika musuh sudah menyerah, itu lebih baik dan Allah Maha Pengampun, betul tidak kan? Betul. Ah.
Udah nyerah kan? Ya. Misi kita selesai. Kita sudah selesai. Kita menang. Ya, ya, menang. Menang.
Dengar dulu, kalian itu belum menang, kita itu belum kalah. Kita tahu kita.
Tuh emang menyerah, tapi Lukman belum menyerah karena Lukman belum ketemu.
Astagfirullahaladzim, Lukman, kita lupa kal. Ya elah, udahlah. Kalau dia mah gampang dicari.
Palingan di sekitar sini.
Palingan dia tong sampah atau enggak lupa nggak ngumpet.
Udah yuk. Assalamualaikum.
yuk yuk yuk
Kita cari juga sebelum mereka ketemu.
Aku belum mandi, tak tuntuang, tak tuntuang, tapi masih cantik juga. Tak tuntuang, tak tuntuang.
Apalagi kalau sudah mandi tak tuntuang pasti cantik sekali. Tang tung tang tung.
Bukti ya.
Taruh di mana nih berasnya nih? Di meja.
Aja di bawah sedang disapu.
Pak Srikiti, Pak Ustadz, kok bisa jadi begitu?
Ustadz, bagaimana sih urusannya ini?
Tadi kayaknya dengar suara.
Tadi Pak Srikiti buang angin.
Masa buat angin begitu bilangnya, Ustaz?
eh saudara saudara
Saudara yang terhormat.
Itu bukan suara orang buang angin.
Itu bunyi nangka jatuh sampai ke debu.
Nggak ada.
Iya, nggak ada.
Itu beras berantakan.
Harus tanggung jawab.
Saya belum bukain.
Saya mau buka gembok dulu ya.
Nggak bisa keluar.

Pak Ustadz jangan pakai hongo.
Pak Ustadz harus pungutin itu beras.
Aduh, Positi.
Kalau sebutir-sebutir empat kali ganti presiden.
Nggak bakal kelar.
Tolonglah Pak Ustadz.
Dibantu Positi.
Daripada yang demin ini.
Repotnya minta ampun.
Mendingan diselesaikan saja.
udah jangan lagi sah
sudah sepuluh setengah bulan
Hitung satu-satu, Pak Ustadz.
Bisa pinjam kalkulator?
Dari sini aku.
Ini nggak ikut ya.
Apaan udah tadi juga mau ikut.
Kan berarti.
Kamu.